Biasanya warga Jakarta ingin mudik tapi belum dapat tiket kereta api harus harap-harap cemas menunggu ada yang mengembalikan tiket di counter refund tiket. Betul. Kemudian tidak jadi berangkat, jadi dibeli tiket yang gagal.
Atau juga kalau tidak menggunakan kereta api bisa menggunakan mobil pribadi, tapi juga harus dilihat bagaimana kondisi dari mobil itu sendiri untuk menghindari terjadinya kecelakaan juga di lalu.
Setuju, dan juga hal-hal yang tidak diinginkan saat menerobos kemacetan.
Nah, ini usai liburan dari tempat wisata hutan, Taman Hutan Raya Raden Suryo, Kecamatan Pacet, satu keluarga yang mengendarai sepeda motor mengalami kecelakaan di jalur turunan Desa Sendi, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto pada Selasa sore. Kecelakaan ini diduga karena kendaraan korban mengalami remblong dan juga menabrak kendaraan dari arah berlawanan. Keempat korban mengalami luka serius. Kecelakaan di jalan turunan tajam Desa Sendi, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto kembali terjadi. Kali ini sebuah
Kendaraan yang ditumpangi satu keluarga asal Desa Tarik, Kecamatan Tarik, Kabupaten Mojokerto, diduga mengalami remblong dan menabrak kendaraan dari arah berlawanan.
Samsul Arifin mengalami patah tulang dan kaki. Sedangkan istri Arifin, Indah Purnamasari,
Juga mengalami patah tulang di bagian kaki kiri. Kedua anak korban juga
Ikut terluka di bagian kepala. Mereka dibawa ke rumah sakit.
Gelagah dan Rumah Sakit Profesor Dr. Sukandar untuk mendapatkan penanganan medis.
Jalur turunan tajam di kawasan Desa Sendi memang sering terjadi kecelakaan.
Yang mengalami remblong ada dua, cuma yang satu tidak begitu fatal, cuma luka lecet-lecet biasa, Mas.
Pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui penyebab pasti kecelakaan tersebut.
Selain itu, polisi mengimbau warga agar berhati-hati berkendara.